Presiden terpilih Prabowo Subianto menepis tuduhan memenangkan Pilpres 2024 dengan cara curang.
Prabowo mengatakan tuduhan menggunakan bansos hingga aparat penegak hukum sangat kejam dan tidak berdasar.
Prabowo menyadari para pendukung Prabowo Gibran pasti terganggu dengan tuduhan itu.
Meski demikian, Prabowo meminta pendukung dan relawan Prabowo Gibran untuk tidak terprovokasi dan terpancing.
Prabowo berpesan agar proses pemilu tetap tentram.
Atas hasil penghitungan cepat yang sudah ada.
Di mana kami dituduh menggunakan cara-cara yang curang.
Dengan menggunakan bansos maupun aparat penegak hukum.
Kita sadari bersama bahwa itu adalah tuduhan yang tidak mendasar.
Namun kami meminta kepada pendukung pasangan Prabowo Gibran, para pemilih yang sudah menggunakan hak pilihnya.